Ayo, ada yang tahu perbedaan dari tiga minuman pelepas dahaga ini?
Es oyen itu ada nangkanya, es campur, semuanya dicampurin.
Kalau es teler?
Apa sih yang cincau ya, ada cincau atau apa itu.
Ada bobanya juga ya?
Jadi berbeda atau sama nih menurut Kak?
Kalau es campur itu kan dia ada kelapa, terus ada campuran apa tuh yang jelly-jelly tuh, cincau ya.
Kalau es teler dia ada pakai yang pink-pink itu apa sih namanya?
Iya, Pancasila ada itunya.
Ternyata jawabannya beragam ya. Lalu yang mana yang lebih tepat?
Pakar kuliner Indonesia William Wongso mengatakan perbedaan ketiga jenis es tersebut terletak pada isinya.
Dari dulu sampai sekarang, di setiap daerah isi es teler hanya terdiri dari tiga macam buah segar.
Sementara es oyen dan es campur isiannya lebih banyak.
Bahkan bisa berbeda-beda di setiap daerah tergantung pembuatnya.
Kalau aku tahu es teler itu cuma tiga macam isinya.
Nangka, kelapa muda sama apokat, sirup aroma pandan dan ada rasa asin, terus susu kental manis kalau nggak salah.
Yang lainnya itu kan cuman kalau dia bilang es campur atau es Shanghai, itu kan isinya macam-macam gitu dia masukkan.
Nggak ada pakemnya, nggak ada pakem persisnya gitu.
Nah, supaya semakin jelas, kita langsung icip icip es teler, es campur, dan es oyen yuk.
Nah, ini dia es oyen legendaris di ibu kota milik Pak Amin.
Yang sudah berdiri sejak tahun 70-an ya Pak ya?
Sudah sekitar 50 tahun yang lalu.
Nah, sekarang ini saya mau pesan satu untuk saya.
Buatin yang paling spesial ya Pak ya.
Kedai Es Oyen Pak Amin ini berlokasi di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Pak Amin adalah generasi ketiga yang meneruskan usaha orang tuanya tersebut.
Dari dulu sampai sekarang, es oyen racikan keluarga Pak Amin selalu diburu pembeli.
Dalam sehari sudah pasti habis 150 porsi.
Tahun 70 ya merintis gitu.
Tahun 70 merintis sedikit, sedikit, sedikit.
Lama lama lama lama.
Sekarang kan zaman canggih, ada HP apa gitu.
Nah, sekarang alhamdulillah jadi banyak yang ini yang apa.
Yang setting-setting gitu tuh.
Sebutan es Oyen sendiri diambil dari nama penjual pertamanya di Bandung, Jawa Barat puluhan tahun lalu.
Kini es oyen telah merambah di Jakarta dengan berbagai versi.
Kalau versi Pak Amin, isinya ada nangka, kelapa muda, alpukat, kolang kaling, dan pacar Cina.
Kemudian ditambah gula cair dan susu kental manis.
Gitu ya, Bang.
Mari kita lanjut ke Es Teler di kawasan Cikini, Jakarta Pusat.
Yang sudah ada sejak 1960-an dan diklaim sebagai pencetus nama es teler.
Pemiliknya saat ini, Yanti, menceritakan bagaimana dulu orang tuanya mendapat nama Es Teler.
Dulu di Jalan Semarang, itu kan ada anak-anak sekolah SMA gitu.
Awalnya sih belum ada nama Es Teler itu gitu.
Mereka makan, minum selalu katanya bikin teler, bikin teler gitu kan.
Akhirnya kan zaman dulu kan lagi tren tuh tahun-tahun segitu kata-kata teler gitu kan.
Yaudah akhirnya mereka kasih nama Es Teler gitu.
Sebelum disebut es teler, isiannya ada berbagai macam buah dan manisan.
Menyesuaikan permintaan pembeli, orang tua Yanti pun mengganti isian es teler hanya dengan nangka, alpukat, dan kelapa muda saja.
Berbeda dengan penyajian es lain yang menggunakan mangkuk, es teler kedai ini disajikan dengan gelas sebagai ciri khasnya.
Es oyen sudah, es teler juga sudah.
Saatnya sekarang kita mencicipi es campur.
Semua isi es campur paguyuban Sinar Garut sama.
Yakni kolang kaling, tape, cincau, kelapa, alpukat, dan agar-agar.
Kemudian ditambah air gula, sirup, serta susu kental manis.
Terakhir, tutup dengan es serut.
Kedai es campur Sinar Garut memang sudah menyebar luas di Jakarta dan sekitarnya.
Merek es campur Sinar Garut ini baru disisipkan sekitar tahun 1970-an.
Nama Sinar Garut itu awal mulanya dari Pak Haji Ucu dan sekarang sudah menyebar banyak di Jakarta, khususnya untuk Jakarta.
Dan kalau Sinar Garut Akjan itu.
Alhamdulillah ini usaha saya sendiri, berawal mulanya dari tahun 2009.
Nah, sudah tahu kan perbedaan dari es oyen, es teler, dan es campur?
Jadi, es oyen dan es campur lebih mirip karena isiannya lebih banyak ketimbang es teler.
Penjual bisa menambah atau mengurangi isian dari kedua jenis es tersebut.
Sementara es teler hanya berisi nangka, alpukat, dan kelapa muda.
Rasa es oyen dan es campur lebih manis dibandingkan es teler.
Meski demikian, cita rasa ini bisa berbeda-beda tergantung daerah.
Dan peraciknya. Putifan Fudi, Imam Muhairib, Jakarta.